Terlihat Presiden Joko Widodo sudah menuruni tangga bersama Jan Ethes. Ya.
Sepertinya berpakaian Lombok atau Bali ya, Fani?
Betul sekali, pakaian yang dikenakan Presiden Joko Widodo adalah pakaian adat Nusa Tenggara.
Begitunya terlihat seperti ini Yuda atau Bali begitu.
Kita lihat sudah terlihat hadir ditemani oleh putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka.
Dan juga cucunya Jan Ethes, dan juga terlihat tamu undangan VIP sudah hadir.
Tadi terlihat ada Yusril Iza Mahendra begitu, dan juga ada Ibu Putri Kuswisnuwardani.
Yang juga terlihat tadi sudah hadir di deretan tamu undangan jelang detik-detik proklamasi.
Peringatan di Istana Merdeka pada hari ini, Sabtu 17 Agustus 2019.
Tadi seperti Fani katakan yang menggunakan ulos ternyata Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang memang hadir juga pada pagi hari ini.
Mari menunggu nanti detik-detik peringatan HUT RI ke-74 karena sudah memasuki pukul 9 lebih 12 menit waktu Indonesia Barat.